Mohon ampun Yang Mulia Gusti Ratu.
Izinkan hamba untuk melapor.
Bahwa Gusti Prabu Bedul Sakida beserta rombongan telah datang.
Dia pasti datang untuk melamarku, Kian Santang.
Kamu harus bisa mengalahkan Bedul Sekida.
Dan meminta kembali mustika merah itu.
Kalau kau menginginkan air tujuh sumur.
Untuk menyembuhkan penglihatanmu.
Sudah dicuri oleh Prabu Bedul Sekida.
Prabu Bedul Kida.
Ya, Prabu Bedul Sekidang.
Dia memaksaku untuk menikah dengannya.
Tapi aku tidak mau.
Kau adalah pemuda yang sakti mandraguna.
Cuma kau yang dapat mengalahkan Prabu Bedul Sekida.
Dan mendapatkan kembali mustika merah itu.
Jadi aku mohon Kian Santang.
Hanya kau yang dapat membantuku.
Dan aku akan membantu untuk menyembuhkan penglihatanmu.
Engkaulah satu-satunya harapanku, Kian Santang.
Baiklah, aku akan membantumu.
Terima kasih, Kian Santang.
Inilah Telaga Angker.
Di sinilah istanaku berada.
Kekuatan ilmu hitam yang sangat luar biasa.
Jangan takut, Kian Santang.
Aku tidak akan mencelakaimu.
Kau akan menjadi penolongku.
Aku sama sekali tidak takut dengan tipu muslihatmu.
Hanya memasrahkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kau hebat, Kian Santang.
Keyakinanmu sungguh teguh.
Untuk apa kita berbuang-buang waktu di sini?
Mengapa kau membawa aku ke telagamu ini?
Nanti kau juga akan tahu.
Ada aura hitam.
Yang sangat kuat di sini.
Tidak ada yang perlu kamu cemaskan, Kian Santang.
Akan aman di istanaku.
Salam hormat Gusti Ratu.
Mari masuk, Raden.
Mohon ampun Yang Mulia Gusti Ratu.
Izinkan hamba untuk melapor.
Bahwa Gusti Prabu Bedul Sakida.
Beserta rombongan telah datang.
Dia pasti datang untuk melamarku, Kian Santang.
Kamu harus bisa mengalahkan Bedul Sekidah.
Dan meminta kembali mustika merah itu.
Kalau kau menginginkan air tujuh sumur.
Untuk menyembuhkan penglihatanmu.
Nagasari Permataku.
Ku datang menempati janjiku.
Semua ini hanya untukmu, Nagasari.
Apabila kau mau menerima lamaranku.
Semua perhiasan ini akan kuserahkan pada.
Kau mau melamarku?
Akan kuterima lamaranmu.
Jika kau mampu mengalahkan Kian Santang.
Apa maksudmu, Nagasari?
Kau meminta aku melawan bocah buta itu?
Kau meremehkan kesaktianku, Nagasari.
Jangan banyak bicara.
oh muymlah kau nick
Kehebatannya.
itu jadi apa
apakah kita akan tahan
Tempat ini terlalu sempit.
Aku tidak bisa bergerak dengan leluasa.
Aku harus mengalihkan ke tempat yang lain.
Mau lari ke mana kamu?
Dia terus mengejar.
Aku harus segera naik ke atas.
Biar matanya buta.
Mampu mengimbangi kehebatan.
Kurang ajar kau bocah.
Jangan senang dulu.
Aku akan membunuhmu. Aku yakin.
Bocah sakti itu pasti bisa mengalahkannya dengan mudah.
Ampun Kian Santang.
Jangan bunuh aku, Kian Santang.
Baiklah, aku akan mengampunimu.
Kamu menyerahkan mustika merah itu.
Kepada Ratu Nagasari.
Kurang ajar kau, Nagasari.
Kau yang licik.
Kau serang lawan saat dia lengah.
Untung aku sudah menduganya.
Kau tidak apa-apa, Kian Santang?
Aku tidak apa-apa.
Asalkan kamu menyerahkan mustika merah itu.
Pada Ratu Nagasari. Baik, aku akan serahkan Kian Santang.